Usai pemakaman pada Selasa sore, keluarga Ashraf Sinclair menggelar acara tahlilan pada Selasa malam sekitar pukul 20.00 waktu Indonesia Barat.
Tidak hanya keluarga dan para selebritas, tahlilan juga dihadiri para tetangga, anak-anak yatim piatu dari Yayasan Yatim Piatu Durahman.
Sejumlah sahabat pasangan artis BCL dan Ashraf Sinclair seperti Ayu Dewi dan Luna Maya menyatakan selama hidupnya Ashraf dikenal sebagai sosok yang ramah.
Selain itu, Ayu Dewi dan Luna Maya juga berharap agar keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan dan ketegaran.
Turut berduka cita sedalam-dalamnya buat Bunga sama keluarga.
Kita juga ngerasa apa ya, kehilangan karena Ashraf teman kita juga.
Dan apa ya? Baik banget. Ya baik banget. Orangnya tuh kayak apa ya? Humble. Humble. Nice. Terus apa ya? Baik aja, gimana sih, orang baik banget. Nggak pernah gimana-gimana.
Aneh. Sangat ramah. Kondisi belum sih. Terakhir ketemu kapan, Kak? Lebih tegar Ya, pokoknya kita doain aja lah, karena kan dia harus Ya, masih shock.
Pastilah kehilangan orang kan nggak, kehilangan orang terdekat itu kan nggak gampang.
Jadi ya insya Allah kalau kita boleh mengingetin yang ngelihat berita atau ngelihat postingan, kirimin Al-Fatihah buat almarhum sama buat Unge dan juga Noah.
Rencananya acara tahlilan akan digelar selama 3 malam berturut-turut.
Puluhan karangan bunga tampak berderet sepanjang jalan di kediaman mendiang Ashraf Sinclair di Jalan Pejaten Barat, Jakarta Selatan.
Tampak pula karangan bunga ucapan bela sungkawa dari Presiden RI Joko Widodo.
Tim Liputan CNN Indonesia.